Setelah ditunjuk Presiden Joko Widodo mengurusi persoalan harga dan stok minyak goreng.
Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan langsung melakukan kunjungan di sejumlah pabrik.
Saat meninjau kawasan industri Bukit Indah Purwakarta, Jawa Barat, Rabu siang.
Luhut menyesalkan harga minyak goreng curah di Purwakarta mencapai Rp19.000 per kilogram.
Ia meminta Bupati, TNI, dan Polri memantau jalur distribusi agar harga minyak goreng curah stabil.
Rupiah per kilogram seperti yang diinginkan Presiden.
Luhut pun berencana akan mengubah penggunaan minyak goreng curah ke minyak goreng kemasan secara bertahap. Nanti ini akan kita rubah secara bertahap.
Di sisi lain, pemerintah berencana menghentikan subsidi minyak goreng pada 31 Mei mendatang.
Kebijakan penetapan harga minyak goreng akan dikembalikan ke Kementerian Perdagangan.
Sejumlah pedagang keberatan dengan rencana itu.
Pasalnya, pedagang menilai subsidi dapat menekan harga minyak goreng curah yang sempat.
Pedagang pun khawatir harga minyak goreng akan kembali naik dan langka.
Meski sudah ditetapkan harga eceran tertinggi adalah Rp14.000.
Hingga saat ini masih ditemukan penjualan minyak goreng.
Curah mencapai Rp16.000. Tim Liputan CNN Indonesia.